Saat menghadiri dalam peringatan Isra Miraj di Pondok Pesantren Api Tegalrejo, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Presiden Joko Widodo membagi-bagikan sepeda gunung kepada para santri yang berani menjawab pertanyaannya.
Ya, namun kebanyakan santri tidak bisa menjawab pertanyaan presiden.
Usai memberi sambutan dalam peringatan Isra Miraj di Pondok Pesantren Api Tegalrejo, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah, Rabu malam,
Presiden Joko Widodo memberikan kuis.
Awalnya Presiden memberikan pertanyaan untuk menyebutkan 7 dari 34 provinsi di Indonesia.
Meskipun agak bingung menyebutkan, Muhammad Asfa Hunajah yang akrab dipanggil Asfa mampu menjawab pertanyaan Presiden.
Dan mendapatkan hadiah sepeda gunung.
Presiden kemudian memberikan pertanyaan tentang Pancasila.
Lantaran tak bisa menjawab dengan lancar.
Lancar, Presiden mendikte sila keempat Pancasila.
Santri juga tidak bisa menjawab pertanyaan tentang nama menteri di Kabinet Kerja.
Megawati. Ahok. Nomor 3 Prabowo. Sesi tanya jawab antara Presiden Joko Widodo.
Dengan para santri Pondok Pesantren Api Tegalrejo ini.
Merupakan rangkaian kegiatan peringatan Isra Miraj.
Presiden dan rombongan kemudian melanjutkan perjalanan ke Gedung Agung Yogyakarta.
Sebelumnya Presiden meresmikan tiga pasar di Jawa Tengah.
Yaitu Pasar Manis Purwokerto di Banyumas.
Pasar Giwang Retno di Kebumen.
Dan Pasar Kendetan di Purworejo.